Dagang kecil-kecilan emang susah-susah gampang.
Kudu lebih kreatif biar nggak kalah sama layanan di restoran.
Tapi ada aja kelakuan pelanggan yang bikin gelagapan.
Ada yang uang tunainya kurang.
Ada juga yang gak sabar nunggu kembalian.
Aha, akhirnya aku temukan jawaban.
Daftarin warungku jadi pengguna QRIS ah.
Pertama, bikin akun dulu.
Bisa daftar ke penyelenggara sistem pembayaran secara daring.
Ataupun langsung ke kantor cabangnya.
Usaha dan dokumen yang diminta.
Kemudian tunggu proses verifikasi.
Kalau udah, kerisnya akan dikirim dari PJSP.
Dan bisa dipajang di warungku.
Nah, kan enak kalau pelanggan bisa bayar pakai QRIS.
Gak ada lagi tuh keribetan yang bikin meringis.
Satu kode QR untuk seluruh pembayaran pakai QRIS.